Bermacet-macetan di kota Jakarta sudah menjadi makanan sehari-hari.
Bahkan saat ini solusi yang tepat sepertinya adalah dengan naik transportasi umum.
Moda angkutannya pun sudah tersedia dengan banyak.
Ada KRL, MRT, Transjakarta, serta LRT yang sudah terintegrasi.
Dan juga harganya terjangkau.
Namun konsekuensi dari naik transportasi umum itu ya.
Keadaannya seperti ini.
Jakarta, kota yang lalu lintasnya tidak pernah tidur.
Geliat moda angkutan umum di ibu kota ini kian berkembang.
Ragam pilihan transportasi disediakan.
Bahkan, kini terintegrasi satu sama lain.
Memberikan kemudahan bagi pengguna untuk menyingkat waktu.
Serta biaya perjalanan mereka.
Kalau saya pribadi, transportasi umum yang saya favoritnya itu kereta KRL.
Enakan naik kereta karena lebih pasti jamnya.
Jadi nggak macet.
Kita di jalan.
Kalau di Jakarta MRT sih, Mas.
Dewan Transportasi Kota Jakarta (DTKJ).
Mengusulkan adanya kenaikan tarif moda Transjakarta pada April 2020.
Hal ini diajukan mengingat tarif Transjakarta yang bertahan di Rp3.500 sejak tahun 2000.
DTKJ mengusulkan tarif Transjakarta naik di jam-jam sibuk.
Yakni Rp4.000 pada pukul 7.01 hingga 10.09 waktu Indonesia Barat.
Dan Rp5.000 pada pukul 16.01 hingga 21 waktu Indonesia Barat.
Hal ini tentunya menimbulkan pro dan kontra.
Menurut aku sih kurang setuju ya.
Karena dengan harga yang tarif yang sekarang itu udah lebih worth it.
Setuju sih kalau misalnya emang itu ditunjang dengan peningkatan fasilitas ya, Mas.
Maksudnya kayak lebih nyaman, terus lebih aman dan lainnya itu nggak apa-apa sih.
Kalau menurut saya ya.
Menurut hasil pantauan tim liputan CNN Indonesia,
Beberapa pengguna lebih memilih menggunakan transportasi umum di Jakarta.
Selain untuk menghindari kemacetan,
Pemilihan transportasi umum juga dilakukan guna meminimalisir biaya perjalanan.
Karena tidak perlu ada biaya tambahan untuk perawatan kendaraan pribadi.
Kendati demikian, menurut pengamat tata kota dan kebijakan publik Agus Pambagio,
Pengembangan sistem transportasi di Jakarta masih belum optimal.
Terutama dari segi efisiensi transfer antar.
Untuk transportasi di Jakarta itu sejauh belum ada interkoneksi dari
Atau dari keluar rumah sampai di tujuannya.
Itu belum bisa dikatakan baik.
Dia baik ketika maksimum orang dari first mile ke last mile itu hanya pindah tiga kali maksimum.
Dan jalan 500 meter.
Masyarakat berharap adanya kenaikan tarif pada transportasi umum.
Selaju dengan peningkatan fasilitas yang memberikan kenyamanan serta keamanan selama perjalanan.
Raffis Arinugraha, Angga Cita Kesuma, Jakarta.